Di mana seorang anak di Depok, Jawa Barat mengalami luka parah di wajahnya akibat dilempar batu saat mengendarai sepeda motor bersama orang tuanya.
Seorang anak berusia 9 tahun menjadi korban pelemparan batu di Jalan Juanda, Depok pada Jumat malam 15 Juni.
Saat ia dan orang tuanya melintas dengan sepeda motor, tiba-tiba dari pinggir jalan ada orang yang melempar bongkahan batu dan mengenai wajah anak tersebut.
Satuan Reserse Kriminal Polresta Depok kemudian melakukan olah tempat kejadian perkara.
Sebuah batu yang diduga dipakai menyerang anak ini juga diamankan polisi.
Melakukan pengambilan terhadap barang bukti.
Selanjutnya kami sudah melakukan kegiatan pemeriksaan terhadap beberapa orang saksi.
Dua orang, yaitu dari ayah korban dan juga kepada ibu korban.
Kini anak tersebut harus menjalani operasi wajah karena tulang hidungnya patah dan tulang pipinya retak.
Fahmi Febrian, Depok.